Inilah rekaman tulisan di papan running text yang berada di Asrama Haji Kota Bekasi, Jawa Barat yang mendadak berubah.
Running text yang seharusnya berupa sambutan bagi para jemaah calon haji secara tiba-tiba menjadi kalimat yang menyudutkan PLT Wali Kota Bekasi bobrok.
Ironisnya hal itu terjadi bersama dengan kunjungan dari PLT Wali Kota Bekasi, Tri Adianto Cahyono, yang hendak melepas keberangkatan jemaah calon haji pada Kamis sore.
Usai insiden ini, pihak asrama haji menyampaikan permohonan maaf dan akan melakukan penyelidikan secara internal.